Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2020.
Memuat aturan pencairan jaminan hari tua atau JHT.
Dapat dilakukan setelah peserta BPJS Ketenagakerjaan.
Mencapai usia 56 tahun.
Sekjen Organisasi Pekerja Seluruh Indonesia OPSI Timbul Siregar menjelaskan.
Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2022 tersebut.
Mengembalikan JHT kepada tujuan filosofisnya.
Yaitu melindungi pekerja setelah pensiun.
Bukan setelah terkena PHK atau mengundurkan diri.
Pada kaitannya dengan sisi yuridisnya.
Menurut saya justru Undang Permenaker 2 tahun 2022 ini.
Ya, itulah yang sesuai dengan Undang-Undang SJSN.
Dan artinya saya hanya memposisikan pada isinya.
Kalau memang Permenaker 2 tahun 2022 itu sesuai dengan Undang-Undang SJSN,
Deputi Direktur Bidang Kebijakan Operasional Program BPJS Ketenagakerjaan.
berdasarkan peraturan menteri ketenagakerjaan no dua tahun dua ribu dua puluh dua
peraturan menteri ketenagakerjaan no dua tahun dua ribu dua puluh dua tersebut
Peserta masih bisa melakukan pengambilan atau klaim JHT sebagian.
Apabila masa kepesertaan penerima manfaat BPJS Ketenagakerjaan.
Telah mencapai 10 tahun.
Apakah harus menunggu usia 56 untuk mendapatkan saldo JHT?
Tadi Bu Putri sudah menjelaskan juga.
30% kalau masa kepesertaannya sudah 10 tahun.
Keperluan membeli rumah atau KPR gitu ya.
Atau melunasi rumah gitu ya.
yang akan ditransfer langsung ke bank.
Dapat mempersiapkan kartu peserta BPJS Ketenagakerjaan dan KTP.
Atau identitas lainnya.
Syarat tersebut ditambah dengan dokumen perbankan.
Klaim dapat dilakukan melalui aplikasi Jamsostek Mobile.
Atau langsung mendatangi kantor cabang terdekat.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.